Transaksi fisik menggunakan uang memang masih menjadi budaya mayoritas masyarakat.
Uang berpindah dari satu tangan ke tangan yang lainnya.
Sadar atau tidak, dengan begitu berpindah juga zat-zat yang menempel di permukaan uang, misalkan saja bakteri ya.
Apa saja zat negatif yang terkandung pada uang kertas? Kita simak ulasannya.
Uang merupakan salah satu contoh benda yang selalu berpindah tangan.
Budaya transaksi fisik menggunakan uang masih menjadi kebiasaan mayoritas masyarakat dunia.
Dengan begitu tentu zat-zat yang bersifat buruk akan turut berpindah seiring perpindahan uang dari tangan ke tangan yang lain.
Dilansir dari detik.com, sebuah penelitian di Hong Kong mencatat.
Patogen sendiri adalah sifat mikroorganisme yang menyebabkan penyakit.
Kedua bakteri tersebut dapat menyebabkan beberapa gangguan pada tubuh atau penyakit.
Seperti diare yang mungkin bisa hingga berdarah, kram perut, dan muntah-muntah.
Mencuci tangan setelah memegang uang kertas merupakan solusi utama yang mudah dilakukan.
Dan berperan besar dalam meminimalisir resiko tersebut.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.